Sementara itu, Perpu tentang hukuman kebiri dianggap tidak cocok untuk mengganjar para pelaku kejahatan seksual.
Dokter sekaligus seksolog Boyke Dianugraha angkat bicara mengenai peraturan yang menuai pro dan kontra ini.
Tidak, dokter tidak sepakat dengan suntik kebiri karena itu kan bagian dari ya artinya para dokter juga Ikatan Dokter Indonesia nggak setuju.
Karena kan itu masih ada bagian dalam tanda kutip seperti penyiksaan kan.
Jadi kita tidak, masa orang udah sakit kita bikin sakit lagi.
Karena kan efek-efeknya kalau dikebiri kan jadi perempuan, laki-lakinya jadi perempuan.
Payudaranya tumbuh, kemudian bulunya rontok, kemudian ototnya melemas.
Kalau saya sih lebih suka hukuman mati.
Hukuman mati akan lebih manusiawi ya.